Berhadapan dengan majelis sidang adat yang dipimpin Panusunan Bulung dan pengetua adat kampung dari Marga Siregar. Keluarga Nasution meminta agar majelis sidang adat dapat memberikan Marga Siregar kepada Kahiyang Ayu sebagai syarat agar Kahiyang dan Bobby dapat menggelar pesta adat pernikahan.
Artinya duluan perempuan ini dihormati di adat Tapanuli Selatan.
Tadi meminta mula orang tua perempuan dan barisannya, ya, baru anak burunya, habis itu pihak laki-laki atau orang tua.
Orang tua daripada Barka Nasution tadi.
Nah, habis itu nanti selesai itu baru menjawab.
Ini kan berhadapan-hadapan tadi itu kan.
Atas persetujuan majelis sidang adat yang terdiri dari sejumlah marga seperti Hasibuan, Harahap, Dalimunte, dan Rangkuti, maka diberikanlah marga Siregar kepada Kahiyang Ayu.
Kita akan harus sangat menghormati apa yang terjadi.
Kalau ada kesusahan apa nggak perlu, nggak mesti diundang-undang.
Datang, itu kewajiban kita.
Sebaliknya, ke pihak di mana dia itu apa?
Memanggil tulang.
Dia harus yang dengar-dengar, rajin-rajin dengar ada apa di keluarga itu.
Dengan pemberian marga ini, Kahiyang Ayu Boru Siregar sudah menjadi bagian dari keluarga adat Tapanuli bagian selatan.
Pesta adat pernikahannya dengan Bobby Nasution pun dapat digelar.
Acara pemberian marga ini ditutup dengan monortor atau menari tortor. Kalian ya. Tapi.
Yan Prabudi, Medan. Masa-masa muda ya.
Cantik sekali ya Kahiyang Ayu menggunakan kebaya berwarna pink tadi ya, berwarna merah muda.
Dan juga berarti sekarang sudah resmi menyandang nama Siregar ya?
Betul, nama atau marga Siregar.
Dan itu berarti Kahiyang Ayu sudah resmi diterima di keluarga besar Bobby Mandailing.
Dan juga itu berarti menandakan bahwa pesta adat sudah bisa digelar.
Sudah bisa digelar karena memang untuk mengawali pesta adat ini harus melalui yang kemarin ya, pengalihan marga itu ya.
Kalau kita lihat di
Media sosialnya kemarin, Kahiyang Ayu juga banyak memposting foto-foto di sana.
Dan juga foto-foto seru bersama keluarganya.
Sepertinya kita juga ikut bahagia begitu.
Dan juga yang menarik adalah kalau kita bisa ingat dari postingannya Kahiyang.
Ada postingan di mana ia belajar menari tarian tortor.
Ingat nggak tuh yang seperti ini?
Itu ada juga aturannya ya untuk menari tortor itu ya.
Betul, karena nantinya acara manortor di rangkaian upacara adat pernikahan Bobby dan Kahiyang akan dibuka dari tortor pengantin.
Wah, menarik sekali ya.
Kita juga tentunya akan terus mengupdate nih perkembangannya dari Kahiyang dan Bobby nanti acaranya seperti apa ya.